Indonesia ini sudah sekitar 30 hari.
Jadi kita mungkin masih ada waktu 1 atau 2 minggu ke depan.
Kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain, seharusnya puncaknya sudah tercapai.
Data yang kami miliki menunjang memang ke hal tersebut.
Jadi biasanya tuh puncak tercapai kalau dominasi satu varian tuh sudah tinggi.